Terdakwa kasus korupsi pengadaan KTP elektronik Setya Novanto menyebut ada uang hasil korupsi yang mengalir ke beberapa politisi PDI Perjuangan.
Di antaranya Puan Maharani dan Pramono Anung.
Menurut Novanto, keduanya menerima masing-masing 500 ribu dolar Amerika yang diberikan melalui orang kepercayaannya Made Oka Masagung.
Selain Puan dan Pramono, dalam kesaksian pada Kamis pagi di Pengadilan Tipikor Jakarta, Novanto juga menyebut 5 nama politisi lain.
Kelimanya disebut Novanto telah menerima aliran dana proyek KTP elektronik masing-masing sebesar 500 ribu dolar yang diserahkan melalui keponakannya Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Tahu-tahu beliau itu menyampaikan Oka bahwa dia menyalahkan berapa.
Uang kepada dewan.
Nah, saya tanya pada waktu itu, wah, untuk siapa? Disebutlah, tidak mengurangi rasa hormat saya dan saya minta maaf kalau saya sebutkan sini karena itu.
Juga ada Saudara Andi menyalon di situ adalah untuk Puan Maharani 500.000 dan untuk Pak Pramono ada 500.000.
Untuk Puan Maharani, waktu itu dia sebagai ketua fraksi PDI, dan untuk Pramono adalah 500.000.
Nah, ini hal-hal.
Itu keterangan Andi atau Agung?
Itu keterangan dari saudara Oka.
Pertama juga itu adalah untuk Komisi 2, yaitu Pak Khairuman.
Itu sejumlah 500 dan untuk Ganjar itu yang dikonfirm oleh Pak Kariman adalah 500 dan untuk Aribowo adalah kalau nggak salah 100 atau 200.
Dan untuk kepentingan pimpinan Banggar, kalau nggak salah ingat saya telah menyampaikan juga bahwa untuk Melchias Mekeng 500.
Oli Duduk Kambe 500 ribu US dollar, untuk Tamsil Lindung 500 dan untuk Mirwan 500.
Di antaranya melalui keponaan saya Irvanto.
Saya tanya waktu itu, kenapa kok melalui saudara Irvanto?
Ya, dia hanya sebagai kurir.
Karena dia mau kita jaga.

dan dia mau kita janjikan

Dari konsorsium.
Saya bilang Andi, waduh, saya sebenarnya keberatan karena kok melalui saudara Irvanto.
Ya, satu nama yang juga disebut Setya Novanto di pengadilan hari ini adalah mantan Wakil Ketua Komisi 2 DPR, Ganjar Pranowo.
Kita sudah tersambung dengan Ganjar Pranowo saat ini berada di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Selamat sore Pak Ganjar.
Ya, selamat sore.
Pak.
Ganjar, tanggapan Anda terhadap pernyataan Setya Novanto di persidangan hari ini?
Pertama, di dalam dakwaan, kan yang dituduh, ada dakwaan yang dituduh saya terima uang itu kan diomongkan oleh Nazar kan ya?
Saya katanya Nazar ngelihat saya dikasih uang. Ya.
Sampai berapa katanya 500 ribu?
Ribu dolar Amerika Serikat, Pak.
Yang Nazar kan bilang dia melihat ya.
Dia melihat saya dikasih uang di ruangannya Bu Mustokoweni dan yang ngasih namanya Andi Narogong.
Gitu kan pertama.
Kenapa saya katakan bagus?
Hari ini Novanto ngomong lewat siapakah tadi katanya keponakannya ya.
Terus kemudian dibagi-bagi pada orang, gitu kan.
terus kemudian diberikan
Diberikan kepada orang Komisi 2, terus baru ke saya.
Harahap.
Kebohongan ini makin terungkap sebenarnya.
Jadi yang ngasih saya sebenarnya siapa?
Oke, Anda merasa bahwa dua-duanya ini kesaksiannya bohong begitu ya?
Angkanya sama, tempatnya beda gitu kan.
Nah, jadi makin menunjukkan ini uji integritas ke publik.
Bagaimana posisi saya yang ada di situ.
Yang kedua, ketika dulu pertama kali Kompas TV pernah wawancara saya.
Saya sampaikan, ada tiga skenario yang publik bisa menilai.
Yang pertama adalah saya dikasih dan terima.
Saya dikasih tidak terima.
Dan skenario yang ketiga adalah ada jatah untuk saya, tapi tidak sampai ke saya.
Jangan-jangan saya curiga yang ketiga ini yang terjadi.
Sehingga ada statement dari Novanto seperti itu.
Itu penjelasan saya.
Anda menduganya itu adalah skenario ketiga begitu.
Tapi ini kemudian mau tidak mau ini adalah kesaksian kedua.
Tapi kemudian nama Anda akhirnya disebut-sebut lagi begitu Pak Ganjar.
Pastinya ada implikasi kan?
Enggak, biasa aja.
Implikasinya bagus buat saya.
Makin menunjukkan kepada publik bahwa Ganjar dituduh korupsi dan kemudian.
Senarionya, rekayasanya dibuatkan.
Dan seolah-olah saya benar.
Sayangnya skenario yang dibuat itu tidak ada yang cocok.
Itu tadi yang saya katakan.
Pertama kali orang yang menyebut saya adalah Nazar.
Nazar menyampaikan itu katanya melihat langsung di ruangannya Bu Mustokoweni.
Padahal dari sisi waktu Bu Mustokoweni sudah meninggal.
Dan Andi Narogong juga tidak mengakui.
Maka bohonglah yang pertama itu.
Nah, hari ini muncul lagi.
Oh, ternyata ya dikasihnya tidak langsung di situ.
Menurut versi Novanto yang saya baca di media hari ini.
Oh, diberikan kepada Komisi 2 lewat keponakannya.
Lewat siapa tadi, Mas Agung atau siapa begitu ya.
Terus kemudian katanya dipotong.
Maka terus saya berpikir.
Loh, jadi skenario nyogoknya Ganjar.
Itu yang mana yang betul yang bisa dipercaya?
Dan saya mengikuti berbagai proses persidangan-persidangan.
Sampai Pak Hakim dulu marah-marah ya.
Yang CNN berikan itu bagus banget itu ceritanya satu persatu.
Ya, wajah orang berbohong itu ketika dikonfrontasi langsung.
Lupa, lupa, lupa gitu.
Nah, saya makin menunjukkan kepada publik hari ini bahwa.
Ternyata dengan menjaga integritas ini mulai terkuak.
Apa skenario yang terjadi sebenarnya.
Dan siapa sekarang yang orang mencoba-coba.
Untuk melemparkan nama-nama kepada publik.
Entah untuk kepentingan apa pun tentu saja.
Baik, kesimpulannya Pak Ganjar.
Siapa yang merekayasa?
Kalau Anda katakan tadi ada rekayasa, ada kebohongan.
Lalu siapa yang merekayasa dan
Yang melakukan kebohongan, yang memberikan kesaksian.
Memang ada pihak yang mengatur supaya ada rekayasa dan kebohongan ini?
Pasti punya kepentingan besar.
Sekarang kan nama-nama ini disebutin semua kan.
Sehingga ada nama-nama yang dilempar ke publik.
Di media digaduhin gitu kan.
Dulu saya juga nggak ada Pak awal cerita-cerita itu.
Tiba-tiba muncul menjelang tahun-tahun yang.
Hari-hari yang rawan.
Dan kemudian saya mulai tampil.
Ini mulai muncul lagi, ya biasa saja.
Buat saya itu gimnastik politik yang apa namanya selalu muncul.
Dan publik sekarang makin tahu.
Makin mengerti betul bahwa kemudian.
Skenario ini ternyata kalah dengan skenarionya Tuhan gitu ya.
Pak Ganjar, artinya begini.
Kalau Anda katakan ini adalah skenario.
Kemudian ada nama-nama baru begitu yang muncul.
Ini adalah serangan terhadap suatu partai tertentu.
Suatu golongan tertentu.
Atau bagaimana menurut Anda?
Saya bukan pengamat politik. Saya
Dan saya bukan dukun.
Maka silahkan kemudian.
Para pengamat yang paling pas untuk itu.
Tapi membacanya saya kira tidak terlalu sulit.
Tapi yang jelas ini serangan terhadap Ganjar Pranowo, begitu kan?
Ya, kalau Anda menyampaikan itu.
Tinggal melihat saja.
Dari fakta, dari data yang berbolak-balik.
Yang tidak jelas termasuk angka-angkanya.
Dari situ kemudian makin menjadi kita tahu.
Pokoknya hajar beleh.
Tidak ada upaya hukum artinya, Pak Ganjar?
Alah, sudahlah.
Gorengan-gorengan itu nanti kan publik akan tahu.
Kejujurannya siapa, siapa pegang integritas.
Sebenarnya dari awal itu orang yang kekeh.
Memberantas korupsi siapa.
Dan sampai pada tingkat itu.
Baru nanti kita lihat di ujungnya.
Terakhir Pak Ganjar.
Ini Anda kan sedang dalam kontestasi pilkada.
Ini tentunya akan memberikan implikasi juga begitu ya.
Kesaksian dalam sebuah forum hukum.
Apa yang akan Anda lakukan?
Apabila ini akan tentunya akan berdampak terhadap kontestasi.
Yang sedang Anda ikuti saat ini?
Nggak percaya, Mbak Dipa.
Anda yakin masyarakat tidak percaya begitu ya?
Sudah ada 3 survei yang mengatakan itu.
Dan apalagi kalau CNN mau mengundang para pakar.
Dua ahli hukum.
Mulai dari dakwaan.
Dan kesaksian yang berganti-ganti.
Maka mereka suruh menyimpulkan sementara.
Anda buat aja perdebatan itu.
Biar nanti ya, siapa tahu CNN bantu saya untuk mengklarifikasi.
Nama baik kan gitu.
Tidak perlu bantu, Pak.
Karena memang tugas jurnalis adalah mengungkap kebenaran.
Pak Ganjar Pranowo.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, terima kasih juga.
Dan kebenaran itu saya sampaikan melalui televisi CNN.
Baik, terima kasih Pak Ganjar.